Hari ini Kongres Tahunan PSSI di Kota Bandung, Jawa Barat dibuka.
Dalam kongres yang dihadiri 107 voter dan peninjau ini akan membahas tentang proses pembinaan sepak bola.
Hingga menyiapkan tim sepak bola nasional untuk berlaga di event internasional.
Bertempat di Ballroom Hotel Arya Duta Kota Bandung, Kongres Tahunan PSSI dibuka langsung.
Oleh Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Selain menetapkan program kerja PSSI hingga anggaran kegiatan di tahun 2017.
Ada dua hal penting yang ditunggu penggemar sepak bola tanah air.
Yang pertama, Kongres akan menentukan nasib 7 klub terhukum PSSI.
Apakah bisa kembali ikut dalam kompetisi nasional di bawah PSSI?
Salah satunya yang termasuk adalah klub Persebaya Surabaya.
Dan yang kedua, Kongres akan menentukan siapa pelatih tim nasional.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Roby Sofwan Amin.
Meninjau ataupun memantau langsung jalannya Kongres PSSI di Bandung, Jawa Barat.
Roby, bagaimana ini jalannya kongres? Apakah membahas nasib Persebaya ini salah satunya?
Ya, selamat siang Iqbal.
Saya tadi mengikuti proses opening pembukaan terkait dengan Kongres Tahunan PSSI.
Dan kongres pada yang dimulai pukul 9 sampai kurang lebih setengah.
9.30 tadi langsung dibuka oleh Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Dalam sambutannya Imam Nahrawi menyatakan berkomitmen pemerintah untuk mendukung program-program.
Yang nantinya akan dijalankan oleh PSSI.
Dan juga tentunya mendukung sepenuhnya untuk kemajuan sepak bola Indonesia.
Selain itu juga Ketua Umum PSSI dalam hal ini juga menyampaikan beberapa hal.
Terkait dengan program.
Kongres tahunan yang diselenggarakan di Hotel Aryaduta dari hari ini rencananya pagi sampai dengan sore.
Dan berkaitan dengan Persebaya yang saat ini supporternya ribuan datang ke Kota Bandung.
Untuk mendukung bagaimana kemudian Persebaya bisa kembali terdaftar begitu sebagai anggota PSSI.
Punya hak vote juga di situ.
Ketua Umum PSSI menyatakan bahwa pada prinsipnya saat ini masih kekurangan pemain sepak bola.
juga harus diperhatikan
Harus dimunculkan banyak sekali klub-klub sepak bola di Indonesia.
Untuk itu tidak mungkin klub-klub yang ada ini kemudian dimatikan, diakomodir.
Tetapi tentunya tidak semudah itu.
Harus mekanisme dengan ketentuan hukum yang ada untuk bisa kembali nantinya terdaftar di PSSI.
Bicara tentang supporter Persebaya sendiri.
Bagaimana pengamanan di sana dan apa saja yang dilakukan oleh supporter Persebaya di lokasi acara kongres, Robi? Ya, kalau melihat supporter Persebaya dalam
Bonek tentunya ini saya melihat bersama dengan teman-teman Bonek bentuk kecintaan teman-teman Bonek terhadap dunia olahraga di Indonesia. Dan pemerintah Kota Bandung juga terbuka dengan menyiapkan tempat bagi supporter Bonek di Gor Pajajaran. Selain itu juga disiapkan makan dan juga hiburan oleh Wali Kota.
bagaimana pengemanan di sana dan apa saja yang dilakukan oleh supporter persebaya di lokasi acara kongres roby
Kemudian di terminal-terminal bus, kemudian diamankan atau dibawa dengan menggunakan mobil-mobil milik kepolisian menuju ke GOR Pajajaran. Nah, di tempat ini mereka dilokalisir dan sudah ada komitmen antara pihak Bonek dengan pihak kepolisian untuk mereka tetap.
bagaimana pengemanan di sana dan apa saja yang dilakukan oleh supporter persebaya di lokasi acara kongres roby
bagaimana pengemanan di sana dan apa saja yang dilakukan oleh supporter persebaya di lokasi acara kongres roby
Perwakilan sudah masuk kembali untuk melaksanakan kongres dan agenda yang pertama adalah menyepakati agenda yang akan dibahas terkait dengan kongres hari ini. Tentunya di dalamnya membahas tentang itu. Nah, tentunya saya akan mengikuti ini dan mengupdate informasi itu pada program-program ke depan, Iqbal. Baik, Robi, terima kasih atas informasinya itu tadi Robi Sofwan Amin yang melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.